Pihak keluarga harus membayar uang muka setengahnya dari biaya estimasi.
Seharian ini inget Mondi terus.
Gak enak hati lagi.
Apa gue telepon aja?
Kok gak diangkat-angkat ya?
Lagi di motor kali.
Ntar juga ketemu lah di rumah.
Sus.
Butuh biaya berapa ya?
Supaya operasi Wawan Boim bisa dilakukan.
Sebentar ya, saya cek dulu.
Total biayanya sekitar 25 juta.
Itu sudah termasuk perawatan pasca operasi.
Dan minimal pihak keluarga harus membayar.
Uang muka setengahnya dari biaya estimasi.
Ya udah sus, makasih ya.
Duit mukanya udah lunas.
Terima kasih banyak.

Semoga luka Mondi gak parah.
Enggak, gue harus kuat.
Justru ini kesempatan gue untuk ngerawat Mondi.
Semoga aja setelah semua ini.
Mondi bakalan ngerasa berhutang budi sama gue.
Biar Mondi gak buru-buru ketemu sama keluarga atau temen-temennya.
Artinya HP dia harus gue matiin dulu nih.
Tuh kan, bener kan?
Raya sempet nelpon.
Gue harus buru-buru matiin HP-nya Mondi.
Buat masalah kamu bayarin nanti uangnya nggak cukup, aku bisa kok bantuin kamu. Aku kan juga punya.
Nggak usah, Ref. Aku kan masih punya uang. Yang waktu iklan itu kan aku masih.